Tapi ngomong-ngomong kita akan buka, saya mau kasih ucapan selamat dulu, bukan buat kamu.
Bukan buat saya ya.
Tapi buat Pak Presiden Jokowi yang hari ini tanggal 21 Juni berulang tahun yang ke, saya contekan, buka contekan nanti.
Benar. Selamat ulang tahun, Pak Jokowi. Selamat ulang Pak Jokowi.
Mudah-mudahan kalau Pak Jokowi nonton, mungkin bisa kirim-kirim makanan sahur buat kita. Iya.
Itu ada ulang tahun kan?
Ya mungkin ditambah juga dengan THR tambahan.
Tapi buat Pak Presiden mungkin apa ya, tahun ini menjadi mudah-mudahan tahun yang penuh berkah, banyak limpahan rejeki dan juga doa-doa dari seluruh warga Indonesia.
Yang kita harapkan juga politik stabil, perekonomian juga stabil, dan apalagi bagi Anda ini ya, seorang wanita pasti juga akan lebih nikmat berbelanja.
Gitu. Jadi spendingnya juga ditingkatkan lagi.
Karena akhir-akhir ini kan spending kita agak slow gitu, walaupun mulai membaik lagi ya.
Terimbas dari perbaikan ekonomi Indonesia. Baik.
Kita buka Connected Ramadan hari ini dengan informasi atau dengan berita dari Presiden Jokowi.
Tapi bukan apa ya, surprise atau kejutan ulang tahun presiden mungkin di tengah jam 12 malam tadi.
Ini berita yang lain pada hari Selasa sore kemarin, Presiden menghadiri buka bersama nih Yan di Mabes Polri.
Benar, buka bersama ini juga dihadiri Wakil Presiden Jusuf Kalla dan pimpinan lembaga negara lainnya.
Dalam acara buka bersama tersebut turut hadir Ketua MA Hatta Ali, Ketua DPR Setya Novanto,
Ketua DPD Usman Sabta Odang, Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo, dan sejumlah Menteri Kabinet Kerja.
Tak hanya itu, perwakilan BEM Jakarta dan aktivis Cipayung Plus yang sering berdemo juga diundang dalam acara ini.
Kapolri menyebutkan Polri sengaja mengundang berbagai pihak untuk mempererat kerukunan dan tali silaturahmi.
Kapolri juga menambahkan menyampaikan sejumlah kemajuan yang dilakukan oleh Polri selama bulan Ramadan.
Puasa ini, di bulan suci Ramadan ini, Polri memanfaatkannya untuk memperkuat silaturahmi dengan kegiatan-kegiatan.
Tabligh Akbar, kemudian bakti sosial, bakti kesehatan. Kemudian yang kedua, kami laporkan kepada Bapak.
Kegiatan di bulan puasa ini juga kami manfaatkan untuk melakukan operasi kemanusiaan dalam rangka Ramadan dan Lebaran.
Yang disebut dengan operasi Ramadhania.
Ini cukup banyak melibatkan lebih kurang 193 ribu personel baik Polri, TNI, Bapak Panglima, terima kasih Pak dukungannya. Juga.